Dan untuk mengetahui bagaimanakah kronologi kejadian tsunami, kami telah terhubung dengan anggota DPRD Lampung Selatan, Roslina Daan, yang saat ini sedang mengungsi akibat tsunami.
Selamat pagi, Pak.
Bu Lina, bisa Anda jelaskan Anda saat ini berada di pengungsian di daerah mana?
Dan bagaimana kondisi saat ini di sana? Karena ada informasi bahwa terjadi gangguan masalah listrik di sana.
Iya, kejadiannya tadi malam sekitar jam 10-an itu tidak ada pemberitahuan apa-apa.
Tahu-tahu air laut udah pasang naik ke jalan, warga semua diinstruksikan melalui masjid.
Kita naik semua ke pengungsian.
Naik ke pengungsian semua, meninggalkan rumah.
Ada ternyata pagi ini saya keluar dari pengungsian.
Saya turun, saya lihat memang banyak rumah hancur, porak-poranda, ada berapa korban jiwa.
Alhamdulillah tadi malam jam 2 itu dari Polres Lampung Selatan, dari Kodim, dari semua masyarakat.
Semua membuka akses jalan yang menutupi jalan sehingga ambulan dan mobil bisa masuk.
Alhamdulillah tadi malam jam 2 udah bisa dilewati kendaraan, sebagian bisa dilewati kendaraan.
Walaupun material rumah-rumah.
Yang hancur menutupi badan jalan, tapi masyarakat bersama Polres dan Kodim bahu-membahu membuka jalan untuk akses ambulans.
Karena memang banyak sekali ambulan yang diperlukan.
Gitu. Hari ini masih hujan, masih hujan. Mudah-mudahan lautnya agak pagi ini agak tenang.
Tapi banyak rumah hancur ini, ada korban jiwa, nggak tahu rumah sakit kabarnya penuh, saya ini juga.
Bisa Ibu jelaskan kembali di mana posisi Ibu saat ini, pengungsiannya di daerah mana dan juga masalah listrik.
Sekarang lagi pulang ke rumah, kebetulan rumah saya itu persis di pinggir laut di Kalianda Bawan, dekat dermaga bom Kalianda.
Kondisi rumah Ibu saat ini seperti apa?
Kondisi rumahnya alhamdulillah tidak apa-apa, tapi isi rumahnya berantakan semua karena kabarnya lautnya itu 6 meter.
Oke, lalu bagaimana dengan situasi di sekitar rumah Ibu Lina saat ini, Bu?
Banyak rumah hancur, materialnya ke jalan, sehingga tadi malam dibersihkan oleh masyarakat dan juga Polres.
Sama Kodim untuk membuka akses supaya ambulan masuk.
Keluarga Ibu bagaimana saat ini, Bu?
Keluarga di pengungsian, semua masih di pengungsian.
Sekarang di atas gunung, di atas gunung karena memang Lampung Selatan ini kan Kalianda ini pinggir laut, tapi di atasnya ada gunung.
Kaki Gunung Rajabasa. Jadi kami semua ke atas Gunung Rajabasa tadi malam, ke kaki gunung, naik ke atas.
Memang udah ada jalur evakuasi.
Untuk pengungsian sendiri Ibu, bagaimana kondisinya? Apakah memang sudah disediakan memang tempat khusus seperti adanya sudah ada tenda ataupun ada di gedung khusus?
Enggak, Pak. Enggak, karena kejadiannya mendadak, kami enggak menyiapkan itu, enggak ada itu.
Jadi kami otomatis lari ke tempat yang lebih tinggi aja, tidak ada tenda-tenda tinggi.
Memang kejadiannya begitu cepat, kita spontanitas lari ke atas tanpa membawa apa-apa, langsung.
Karena air di jalan udah setinggi lutut. Jadi kita udah nggak bisa, ini yang penting nyawa selamat, cuma udah nggak mikirkan harta benda lagi.
Ibu Lina, bagaimana dengan kondisi atau ketinggian air menurut pantauan Ibu saat ini? Apakah masih tinggi begitu, Bu?
Saat ini kebetulan saya di pinggir laut ini enggak.
Udah normal, udah bagus, nggak ini lagi, nggak tinggi lagi, ombak juga udah tenang.
Mudah-mudahan lautnya tidak ganas lagi. Udah tenang lautnya.
Ibu Lina, untuk saat ini Ibu bisa bebas begitu untuk bisa kembali ke rumah.
Lalu apakah ada instruksi khusus dari pihak pemerintah setempat terkait dengan untuk kewaspadaan?
Setidaknya untuk bagi warga agar tidak kembali lagi untuk sementara waktu ke rumah.
Atau seperti apa, Ibu?
Yang Ibu dapatkan di sana? Tidak, kita tidak, tetap dianjurkan tetap waspada, tapi anjuran untuk tidak kembali ke rumah tidak ada.
Jadi tetap kita diharapkan waspada. Kita tentunya harus melihat rumah masing-masing.
Jadi dari pengungsian udah banyak yang turun karena cuaca juga laut sudah mulai tenang.
Jadi sebagian warga sudah mulai melihat rumah dan mulai bersih-bersih.
Jadi kalau himbauan tidak mau tidak ada.
Jadi kita hanya waspada aja, lihat situasi laut saat ini.
Sejauh ini untuk koordinasi baik itu dari pemerintah setempat.
Ataupun badan-badan terkait dengan kejadian yang terjadi di Lampung dan juga sekitarnya ini.
Apa yang sudah dilakukan, Ibu?
Apakah seperti sudah ada anjuran untuk mengungsi di tempat yang sudah ditentukan?
Ataukah justru sudah ada bantuan bantuan?
Terhadap warga yang saat ini mungkin saja masih tentunya masih kekurangan di mana-mana.
Karena ini kejadiannya secara tiba-tiba, Ibu.
Betul. Alhamdulillah tadi malam jam 12 itu PMI dan juga dari penanggulangan bencana sudah turun.
Menyisir rumah-rumah yang kira-kira warga-warga yang perlu bantuan dibawa ke rumah sakit.
Dan juga dokter-dokter sudah mulai turun. Tapi kalau tenda-tenda kami saya belum melihat itu.
Tapi nampaknya Forkopimda sudah menginikan, sudah ada koordinasi.
Karena sebelum ini memang seminggu sebelum kejadian ini.
Pemerintah daerah mengadakan latihan penanggulangan bencana di dermaga bom ini.
Untuk seluruh masyarakat dan juga semua orang orang yang terlibat.
Jadi seminggu sebelumnya sudah ada latihan evakuasi.
Baik, terima kasih Ibu Roslina Daan sudah bergabung bersama kami pagi ini.
Doanya mudah-mudahan tidak ada apa-apa ya. Baik.
Terima kasih, Bu Lina.